Gak diangkat juga.
Saya telepon nggak diangkat.
Kamu telepon gak diangkat juga.
Mungkin HP-nya silent.
Atau mungkin ketinggalan.
Kenapa ada yang nelpon gak diangkat?
Barusan yang nelpon, teman saya yang suka minjem uang.
Tapi nggak suka ngembaliin.
Kalau yang tadi yang sebelumnya?
Gak diangkat juga.
Yang nelpon siapa?
Cuma penasaran aja.
Punya HP, tapi waktu ada yang nelpon.
Jack nggak ke sini?
Tadi bilangnya mau ke sini.
Jemput Iding dulu.
Detail desain masjidnya sudah selesai?
Mau ditunjukin ke saya sekarang?
Ini berat buat aku.
Urusan bisnis yang campur aduk sama urusan hati.
Mudah-mudahan aku bisa menghadapi semuanya.
Boyband dari Korea.
Aku doain semoga Teteh bisa.
Kasih, Ce.
Secara keseluruhan saya sudah oke.
Sudah nggak ada koreksi lagi?
Kalau gitu nanti akan saya print.
Biar Akang bisa kasih ke pemborong buat menghitung biayanya.
Begitu biayanya sudah ketahuan, uangnya sudah ada.
Pembangunan masjid di kampung saya akan segera saya eksekusi.
Kemarin bos bubun datang ke terminal.
Tahu-tahu ada yang datang empat orang.
Bos Bubun lari, terus dikejar.
Yang empat orang itu siapa?
Anak buah Kang Darman.
Bos Bubun lari nyebrang jalan lewat jembatan.
Sorenya ada cerita.
Di kampung seberang terminal ada yang nemuin orang tergeletak di jalan.
Katanya korban pengeroyokan.
Mungkin itu bos bubun.
Ada yang lapor polisi, terus dibawa ke rumah sakit.
Bos Bubun selamat.
Selamat pagi, Om.
Selamat pagi, Mira.
Udah baikan, Cep.
Syukur atuh kalau gitu mah.
Iya, Cep. Mau ke kantor?
Ada, kebetulan baru ada karyawan yang mengundurkan diri.
Saya bisa atuh mengalamar kerja di sana.
Setahu saya yang dibutuhkan perempuan dan masih muda.
Berarti saya nggak bisa tuh ya.
Soalnya selain saya ini, laki-laki saya juga udah tua.
Oke, saya juga OTW.
Om, saya berangkat dulu ya.
Pohon kelapa di tengah sawah.
Jangan lupa baca bismillah.
Iya Om, terima kasih.
Dadah Om Pipit.

Saya nggak bisa bebas.
Habis teleponan sama temen.
Kenapa di luar?
Biar sinyalnya lebih bagus.
Hari ini kamu mau pergi nyari kerja lagi nggak?
Paling telepon teman-teman dulu.
Lowongan kerja apa enggak?
Masih ada uang buat pegangan?
Ada, Mak, aman.
Emak berangkat dulu.
Hati-hati di jalan ya, banyak.
Saya mau ngasih pengarahan.
Lencang kanan gerak.
Satu, dua.
istirahat di tempat gerak

penanggung jobnya ewok
Di
satu dua tiga
Sini.
Buat gantinya sekarang ada Yodi dan Ijal.
Mulai hari ini, Usep dan Yodi di jalur bis.
Penanggung jawabnya Ewok.
Cuy dan Ijal di jalur angkot.
Penanggung jawabnya Didu.
Gak usah kesel.
Maksud saya, gak usah berlama-lama.
Kalau cuma bentar, bolehlah.
Saya bisa mengerti.
Kesal itu manusiawi.
Ketika kita baru saja akan mencomot dompet, bisa saja dompet itu tiba-tiba lolos.
Ikut serta dalam tas ibu-ibu yang turun dari angkot lebih cepat dari waktu yang kita duga.
Saya khawatir dia tipes.
Kesel itu juga bisa terjadi ketika kita sudah lama menunggu mangsa.
Kemudian yang naik ke angkot ternyata bapak-bapak yang biasa.
Menyimpan dompetnya di saku belakang celana.
Yang ketika dia duduk, maka dompetnya akan terjepit.
Sehingga untuk mengambilnya pun menjadi sulit.
Saya kasih satu contoh lagi.
Kesal itu bisa terjadi ketika dompet yang kita incar dipegang terus sama pemiliknya.
Ibu-ibu yang sangat hati-hati.
Atau dompetnya tidak dipegang.
Ada di dalam tas.
Tapi tasnya itu yang dipegang terus.
Nyaris seperti dipeluk.
Anak kecil memang suka gitu.
Kita nggak tahu kenapa.
Anak saya juga pernah demam tinggi.
Waktu umurnya masih 2 tahunan.
Obatnya pakai obat kampung.
Sama mertua saya dikasih bawang merah.
Bawang merahnya diparut.
Dicampur minyak kelapa.
Terus dibalurin seluruh badan.
Tak mengapa rasa kesal itu datang.
Tapi kita harus segera membuatnya pergi.
Karena rasa kesal, sedih, marah, dan semua perasaan negatif lainnya.
Sesungguhnya akan mengganggu kerja otak.
Kita menjadi tidak sabar.
Dan ini tentunya akan membuat hasil pekerjaan.
Kita tidak sesuai dengan yang diharapkan.
Maka dari itu,
Bawalah perasaan positif ketika bekerja.
Mencopetlah dengan suasana hati yang riang gembira.
Kemarin Serena ke sini.
Nggak diangkat.
masih jenuh nyopet
Masih jenuh nyopet?
Sekarang sih bukan jenuh.
Tapi udah nggak ada minat nyopet lagi.
Sekarang saya yang jenuh.
Jenuh nyopet sendirian.
Cari aja partner baru.
Saya bukan tipe lelaki yang gampang buat ganti pasangan.
Bukan tipe lelaki yang gampang buat ganti pasangan.
Atau tipe lelaki yang susah buat dapet pasangan?
Kalau mau mah.
Saya dapat tiga sekaligus.
Ya.
Nasib Ami seperti kita dulu.
Gak bisa lepas dari bos saeb.
Karena diancam fotonya mau dicetak, diperbanyak.
Ada tulisan di bawahnya.
Terus dipasang di mana-mana.
Jadi foto kita juga hilang.
Jadi supaya Ami lepas dari ancaman bos saeb.
Sekarang kamu pikirin cara ngambil HP bos saeb.
Kita cuma sebentar aja ketemunya.
Buat apa lama-lama?
Aku kan harus kerja.
Kamu juga kan harus kerja.
Tapi buat kamu.
Aku rela gak kerja.
Tuh ngomong sama kaleng. Mira itu manis, tapi sadis.
Kenapa turun? Padahal barusan ada yang baru naik.
Terus duduk di tengah-tengah kita.
Kemarin kita teleponan gak selesai.
Katanya kamu lagi diangkot.
Saya kira kamu bakal nelfon balik.
Jadi kamu udah keluar dari terminal?
Saya ada yang ngancam.
Tapi nggak tahu siapa.
Didan juga udah nggak di terminal.
Terus perkembangan di terminal gimana?
Di sana masih ada Encuy sama Usep.
Selebihnya orang bawaan Kang Reno.
Ledang, ledang, ledang.
Ya udah, saya coba telepon cuy.
ledang ledang ledang
Ledang, ledang, ledang.
Udah ada yang mau ngelamar buat gantinya Ami?
Belum ngasih tahu teman-teman kamu?
Ada yang nggak bisa karena udah kerja di tempat lain.
Ada juga yang belum kerja, tapi nggak mau.
Kenapa nggak mau?
Hari ini setelah anak-anak beres sama kerjaannya.
Ajak jalan-jalan ke pasar.
Kamu tahu kenapa kemarin Ajun gak jadi ke sini?
Yang kena dengkulnya.
Bisa geger otak atuh.
Emangnya otak dia didengkul?
Ya enggak atuh.
Kalau ketabrak beca.
Dia bisa jatuh terjengkang.
Terus bagian belakang kepalanya kebentur aspal.
Kan bisa geger otak.
Selamat pagi, Pak.
Udah ada yang mau ngelamar buat gantinya Ami?
Belum ngasih tahu teman-teman kamu.
Ada yang nggak bisa karena udah kerja di tempat lain.
Ada juga yang belum kerja, tapi nggak mau.
Kenapa nggak mau?
Mungkin karena belum tertarik kerja di kafe, Pak.
Kita harus cepat dapat gantinya Ami.
Repot kalau cuma berdua, kamu sama Mira.
Posting di sosmed aja, Pak.
Yang ngelamar belum tentu follower Bapak.
Bisa jadi mereka cuma nge-share ke teman.
Saudara atau keluarga yang butuh kerjaan.
Cerdas juga kamu ya.
Ada bidadari turun di pasar. Iya, saya udah lihat. Saya mau patroli.
Alasan.
Kalau sudah datang semua, kita ke pasar. Bikin keramaian? Iya. Mau ada dangdutan?
Lagi apa ya? Peregangan. Gak ngerti? Enggak.
Peregangan itu adalah kegiatan.
Gerakan untuk melenturkan otot yang kaku. Ngerti? Enggak. Yang baru datang.

Tiga-tiganya masuk rumah sakit.
Sekarang kita mau balas dendam.
Yang di pasar ada berapa orang?
Semuanya ada tiga.
Yang satu udah kita hajar duluan.
Jadi sekarang tinggal dua.
Kalau cuma berdua, kita harus berangkat semua.
Sekalian kita tunjukin kekuatan kalau kita banyak.
Kita berangkat sekarang yuk.
Saya udah nggak kuat nih.
Kamu tadi nggak lihat dia keluar?
Masa dia hilang begitu aja?

Saya sama yang lain penumpang.
Perasaan saya nggak enak.
Maaf, saya harus pakai jurus langkah seribu.

Di sini banyak kendaraan yang parkir.
Ada orang dagang juga.
Kita olahraga di tempat yang lega.
Sekarang teman kita yang masih di terminal tinggal Encuy.
Tadi saya coba telepon Cuy, tapi nggak diangkat.
Gak diangkat juga.
Saya telepon nggak diangkat.
Kamu telepon gak diangkat juga.
Mungkin HP-nya silent.
Atau mungkin ketinggalan.
Kenapa ada yang nelpon gak diangkat?
Barusan yang nelpon, teman saya yang suka minjem uang.
Kalau yang tadi yang sebelumnya?
Gak diangkat juga. Kenapa?
Yang nelpon siapa?
Cuma penasaran aja.
Punya HP, tapi waktu ada yang nelpon nggak diangkat.
Jack nggak ke sini?
Tadi bilangnya mau ke sini.
Jemput Iding dulu.
Kalau bukan Kang Darman, siapa yang dapetin Bubun?
Memangnya udah ada yang dapetin bu?
Bubun.
Bubun sempat muncul di terminal.
Tapi terusnya dikejar orang.
Bos Bubun dibawa ke rumah sakit.
Fisik juga bagus.
Cuma ada memar bekas benturan aja.
Dia dikeroyok banyakan.
Yang ngeroyok bukan petarung.
Bukan orang terlatih.
Taslim cuma butuh istirahat beberapa hari.
Tapi persoalan belum selesai.
Keponakan saya, keponakan Pipit diserang orang di wilayah warisan kita.
Wilayah yang dulu jadi bagian dari kekuasaan kita.
Ini soal harga diri.
Saya terlalu banyak duduk, kurang bergerak.
Saya harus olahraga.
Nanti saya yang backup.
tidak ada masalah
Bos Bubun mungkin ada masalah di tempat lain.
Terus dia dihabisi orang lain.
Kita yang untung.
Kita kecolongan.
Sudah ada yang dapetin Bubun.
Tinggal nunggu Jack, Iding sama Boris.
Kita ke terminal.
Gak jadi ikut.
Barusan waktu saya jemput.
Terus begitu saya ngegas.
Iding kejengkang.
Jatuh ke belakang.
Akhirnya dia gak jadi ikut.
Berarti kita tinggal nunggu Boris aja.
Kalian siap tidak siap harus siap.
Gak apa-apa, sekarang kita langsung jalan.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Kamu sudah ketemu Gugum?
Sudah ada ide bagaimana cara menyelamatkan Ami?
Kita harus bisa ngambil HP bos saeb.
Di HP itu ada foto Ami.
Mungkin ada foto-foto anak buahnya yang lain juga.
Kalau HP-nya diambil.
Bos Saeb nggak punya foto-foto mereka lagi.
Sudah gak bisa ngancam kalau mereka keluar atau berkhianat.
Foto-foto mereka bakal dicetak.
Ada tulisan di bawahnya.
Terus dipasang di mana-mana.
Sudah dapat berapa dompet?
Belum sama sekali, Bos.
Saya sama Gugum belum tahu caranya.
Dulu gimana kamu sama Gugum bisa lepas dari ancaman Saeb?
Mungkin kita perlu bantuan orang lain buat nodong.
Atau apa pun istilahnya.
Mungkin memang harus gitu, Pak.
Masalahnya, kita mau minta bantuan siapa?
Nanti saya coba minta bantuan saudara saya.
Markas mereka di mana?
Nggak jauh dari pasar.
Taslim sudah ngasih tahu gambarannya.
Kita nengok Taslim dulu.
Saya sama Cecep mau nengok Taslim dulu.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Ini orang baru.
Kamu sama yang lain anak buah Kang Reno di sini cuma berempat.
Yang dua teman saya.
Saya ke sini bukan cuma berempat.
Masih ada lagi.
Sama teman-teman kamu.
Anak buah Kang Reno.
Ini bukan tempat kalian.
Kamu sudah main keroyokan.
Masih kena juga.
Tendangan tak terduga, Kang.
Waktu tadi dia mau nendang kamu.
Yang lain ke mana?
Saya suruh bubar dulu.
Orang kita berapa yang cedera?
Tiga termasuk Yayat.
Akim kena rahangnya.
Gigi gerahamnya sampai goyang.
Satu lagi Iming.
Tadi sampai hampir pingsan.
Linu nggak bisa jalan.
Yang satu lagi kabur.
Kamu kenapa nggak ikut pergi?
Teman kamu sudah pergi semua.
Di rumah sakit.
Bawa anak kamu yang kemarin demam.
Nengok keponakan Kang Murad.
Nggak tahu, Kang.
Taslim lagi di pasar.
Waktu ada 10 orang datang.
Dia punya nama lengkap.
Mawardi keponakan Kang Pipit.
Mawardi keponakan Kang Firman Sahpitra.
Dia berhasil kabur.
Murad ada di situ.
Cecep ikut kamu.
Sekarang kalian mau ke mana?
Udung masih jualan di pasar?
Kita masih nitip jual kicimpring di kios dia.
Saya mau ketemu Udung.
Mau tanya-tanya soal penjualan kicimpring.
Ajak Murad juga.
Saya berangkat sekarang.
Kita harus cepat cepat ke pasar.
Langsung aja ke markas orang-orang yang royok.
kita disuruh nemenin kang mus
ketemu mang udung
kita disuruh nemenin kang mus
ketemu mang udung
Ketemu Mang Udung.
ketemu mang udung
Dia mau ke sini.
Minta diantar ke rumah sakit.
Ini kan rumah sakit.
Rumah sakit tempat dia biasa kontrol.
Hari ini jadwal dia kontrol.
Jadwalnya, tapi barusan waktu nelpon.
Terus minta diantar ke rumah sakit.
Kita ke pasar atau ngurus Pipit dulu?
Ada dokter sama perawat.
Sebentar lagi istri sama anak saya nyampe sini.
Perlu saya antar ke rumah Pipit?
Ya udah sana, urus mamang kamu dulu.
Ewok, Didu, Yodi, Ijal lagi ke sini.
Ada yang ngusir mereka dari terminal.
Mereka nggak kenal.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Ledang, ledang, ledang.
Kamu bisa dihubungi.
Tony ada di sini.
Iya, di jalur bis.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Bukan cuma Tony sama Boris.
Ada Otang sama Jack juga.
Kamu gak dengar suaranya?
Ledang, ledang, ledang.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Kamu di terminal?
Sudah kerja lagi?
Sama Otang, sama Jack juga.
Karena bos bubun udah nggak ada.
Semarang, Semarang, Semarang.
tasik tasik tasik
team penghatian dan

Sesuai order. Nggak sampai mati.
Tapi jadi kasus yang ditangani polisi.
Tenang, kami tidak meninggalkan jejak.
Ini pelunasan ongkosnya.
Tapi sepertinya mereka teman-teman Cuy sama Usep.
Karena Encuy sama Usep nggak ikut diusir.
Saya udah cek.
Mana temen satu paket kamu?
Firman Sahfitra.
Lagi ke rumah sakit.
Tapi dia ngeluh.
Jantungnya kerasa sakit.
Kamu gak nganter?
Sudah diantar sama keponakannya.
Katanya nanti kalau ada apa-apa.
Saya mau dikasih tahu.
Kemarin mah sempet asam urat.

Saya permisi dulu, mau jalan-jalan.
Semarang, Semarang, Semarang.
Anak buah Kang Darman.
Sekarang yang pegang terminal Kang Darman.
Kang Darman cuma backup.
Terus yang pegang terminal siapa?
Mau balik lagi ke sini?
Semarang, Semarang, Semarang.
Bahar pergi.
Pensiun. Orang luar nggak.
Bukan karena takut sama saya.
Bisa bikin bergetar.
Nyali orang yang mendengar.
Sudah nggak ada.
Dan kita sudah pensiun.
Yang pegang pasar sekarang.
Generasi setelah kita.
Taslim sama Mawardi.
Kabarnya tadi mereka diserang 10 orang.
Mawardi selamat, dia bisa kabur.
Habis dikeroyok sama mereka.
Harus dikirim ke rumah sakit.
Dan saya tahu.
Mang Pipit udah nggak ada.
Aku
dia sudah kembali ke rumah sakit

Aku
Aku
Aku

dia sudah kembali ke rumah sakit

dia sudah kembali ke rumah sakit

dia sudah kembali ke rumah sakit
Dia bekas anak buah saya.
Sudah setahun lebih.
Dia harus bertarung sendirian.
Melawan rasa sakit.
Diserang dalam waktu yang sama.
Dia sanggup bertahan dengan penuh kesabaran.
Itu cara Tuhan memperbaiki kesalahannya di masa lalu.
Ketemu sama Akang.